Nurkaya menangis histeris sambil memeluk suaminya yang tiba-tiba terjatuh dari sepeda motor.
Dan meninggal di Jalan Jembatan Balong Cangkring, Kelurahan Mentikan,
Kecamatan Prajurit Kulon, Kota Mojokerto.
Hingga anaknya dan sejumlah warga langsung mengevakuasi Nurkayah untuk dibawa pulang.
Diketahui, pria yang meninggal itu adalah Burhanuddin.
Warga desa Karangkedawang, Mojokerto, Jawa Timur.
Pria 50 tahun itu meninggal saat berboncengan bersama istrinya pulang dari pasar.
Seusai berbelanja bahan pangan.
Saat di TKP, Burhanuddin terjatuh dari atas sepeda motor dan menimpa istrinya yang dibonceng.
Pria itu sempat pingsan sebelum akhirnya meninggal dunia.
Gitu, tapi nggak bangun.
Sepeda motor masih hidup. Terus setelah itu istrinya nangis-nangis gimana? Istrinya itu ya jatuh, nggak bisa bangun. Saya ngangkat sama Pak Ji itu, sepeda saya inggirkan.
Petugas kepolisian Polsek Prajurit Kulon dan relawan PMI yang datang ke TKP.
Langsung melakukan olah TKP mengamankan lokasi sekitar.
Diduga pria itu meninggal karena serangan jantung.
Belanja di pasar.
Kemudian mau balik kanan ke arah mana? Pulang ke rumahnya ke Krungok, Karangkedawa.
Tiba-tiba badannya lemas.
Setelah lemas, putih sebentar ternyata jatuh tadi. Meninggal dunia.
Selanjutnya Burhanuddin dievakuasi dan dibawa ke Rumah Sakit Dr. Wahidin Sudirohusodo.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.